Kita ke informasi pertama, usai video asusila yang diduga mirip dirinya beredar di media sosial.
Pihak Gisella Anastasia telah melaporkan akun media sosial yang diduga menyebarkan video tersebut ke kepolisian.
Tak hanya itu, pengacara Hotman Paris juga ikut buka suara terkait kasus ini.
Hotman berpesan agar sang artis berhati-hati dan menyiapkan tim pengacara.
Pesan dari Hotman Paris, dalam 2 hari ini tersebar video porno yang diduga.
Katanya diduga itu adalah seorang artis cewek terkenal.
Kepada cewek tersebut, hati-hati, persiapkan tim pengacara kamu.
Melalui akun Instagram pribadinya.
Pengacara Hotman Paris Hutapea angkat bicara terkait kasus video asusila mirip artis Gisella Anastasia.
Hotman menegaskan bahwa lalai menyimpan video porno dan tersebar dapat dihukum.
Meskipun begitu, untuk kasus ini azas praduga tak bersalah tetap harus diutamakan.
Di sisi lain, pihak Gisel melalui kuasa hukumnya telah melaporkan akun media sosial.
Yang diduga menyebarkan video asusila mirip dirinya ke kepolisian.
Dikutip dari cnnindonesia.com, melalui pengacara Febrianto Dunggio,
Telah melaporkan kasus ini ke Polda Metro Jaya.
Pada 7 November 2000.
Sebelumnya pada hari Sabtu lalu, Gisel telah buka suara terkait kasus ini.
Ia mengaku bingung dan sedih.
Meskipun begitu, ia memohon doa agar kejadian ini dapat cepat berlalu.
Kepolisian juga bertindak atas meluasnya video asusila itu.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Yusri Yunus menyatakan.
Akan menyelidiki kebenaran video tersebut.
Dan akan memanggil pihak-pihak yang menyebarkan video untuk dimintai keterangan.
Polda Metro akan mengecek apakah memang betul.
Tapi kan kita dalam dulu.
Tunggu saja nanti hasilnya seperti apa.
Nanti juga kita akan berupaya nanti.
Mengharapkan kalau memang ada laporan dari saudara.
Dari apa namanya? Diesel ya. Silakan. Dilaporkan.
Tapi di satu sisi.
Kita akan melakukan.
Polri juga mengimbau masyarakat.
Untuk tidak menyebarkan video asusila mirip Gisel.
Mengingat ancaman pidana kepada pihak yang terbukti membagikan video tersebut.
Larangan menyebarluaskan konten pornografi tertuang dalam pasal 27 ayat 1 UU ITE.
Adapun hukuman bagi pelanggar pasal tersebut diatur dalam pasal 45 ayat 1 UU ITE.
Di mana ancaman hukuman maksimal adalah 6 tahun penjara.
Dan denda paling banyak sejumlah 1 miliar rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.